Setelah rapat paripurna bersama DPR untuk membahas kebijakan fiskal RAPBN 2016.
Menteri Keuangan Sri Mulyani berharap optimisme stabilitas nilai tukar rupiah bisa dibangun pada kuartal kedua tahun ini.
Terkait tren pelemahan nilai tukar rupiah yang mencapai Rp14.000 per dolar Amerika sejak Maret tahun ini.
Sri Mulyani menyebut pergerakan nilai tukar rupiah dalam rentang yang memadai tidak selalu negatif terhadap perekonomian domestik. Baik, terima kasih sampaikan.
Justru depresiasi nilai tukar rupiah pada batas tertentu dapat berdampak positif bagi perbaikan daya saing produk ekspor Indonesia.
Meski nilai tukar rupiah melemah belakangan ini, pertumbuhan ekonomi diyakini masih bertumbuh ditopang konsumsi dan ekspor.
Ekonomi Indonesia diperkirakan tumbuh 5,4% tahun ini.

Kita perlu untuk melakukan adjustment terhadap situasi yang sekarang berkembang, gitu ya.